hei kok gue belum mengantriin lo sampe dalem
Gede. Wah, buset gede banget.
Laura, gue anterin lu sampai dalam ya.

Tenang, ya. Yuk, yuk, ayo, ayo. Gue yang ikut.
Papi, ngapain tuh dia kuman sini?
Era. Starting from today, mulai hari ini.
Laura dan Omas akan tinggal bersama kita.
What? Dia tinggal di sini.
Pokoknya sekarang Papi harus usir tuh cewek kuman.
Era, Omas itu masih sebagai
Istri Papi. Dan Laura adalah anak sah Papi.
Jadi mereka berhak tinggal di rumah ini.
Gue harus serumah sama tuh cewek.
Gue gak mau.
Oh, aduh, Era.
Ngapain sih kamu banting semua barang?
Papi kejam, Papi nggak ngerti perasaan Era.
Ah, itu bukan masalahnya, Era.
Mereka terpaksa tinggal di sini.
Karena mereka tertimpa musibah.
Terus sekarang masalah mereka harus nimpa kita.
Dari dulu kan kamu mau punya saudara.
Dan sebenarnya Laura itu adalah kakak kamu.
Dan Papi akan tetap mempertahankan Laura dan Omas tinggal di rumah ini.
Ah, Era nggak peduli.
Papi kejam sama Era.
Papi nggak ngerti perasaan Era.
Kayak gue gak sudi punya saudara kayak Laura.
Gue bakal bikin hidup dia lebih menderita.
Karena dia udah bikin hidup gue hancur berantakan.
Gue bakal bikin perhitungan sama dia.
Ya, sekarang jawab ya.
Oh ya.
Apa hikmah dari bulan puasa?
Apa hikmah dari bulan puasa?
Oh, menahan haus.
Untuk menahan haus dan lapar.
Enggak, masih kurang.
Untuk menahan hawa nafsu.
Iya, Laura bener.
Yeay, Laura benar, Laura hebat.
Hei, jangan teriak kuping gue.
Apaan sih ah?
Kuping punya negara jangan teriakin kalau mau teriak.
Enak aja.
Sialan. Kalau Laura belajar terus, bisa-bisa dia menang lomba besok.
Dan kalau sampai itu terjadi, dia bakal malu-maluin gue karena gue udah dikalahin sama dia.
Si, gue gak mau tahu. Besok lo mesti jadi partner buat cerdas cermat.
Tapi, Ra, gue kan pengen benci sama cerdas cermat, apalagi urusan agama.
Ah, gue gak mau tahu. Ya lo belajar lah.
Pokoknya jangan jadi orang bego dan malu-maluin gue ya. Gue gak mau tahu.
Kayak lu pinter aja sih.
Kayaknya kita latihannya udah cukup deh. Udah dulu ya.
Udah cukup latihannya? Alhamdulillah. Yuk mainan yuk.
Anyways, tahu nggak? Besok tuh tim kita bersaing.
Oh iya.
Ya Allah, mudah-mudahan aja Glenn udah siap untuk ikut lomba cerdas cermat itu. Buka pintunya, please! Buka, buka! Buka pintunya! Oh my gosh, gimana nih? Ra, gue udah siap jadi partner lu buat lomba nanti. Lu lihat aja nih. Bagus, itu namanya lo pakai otak. Gak nyangka gue, lo pinter juga ya. Ya iyalah, Sisi. Lagi pula, Laura si cewek kuman itu gak bakal datang ke perlombaan. Bagus deh. Kok dia bisa ngomong gitu sih?
Orang akan datang. Wah, dia nggak bener nih. Pasti ada rencana sesuatu. Terus, orang mana ya? Kenapa lo? Ki, gue pinjam sepeda lu boleh nggak? Hah? Tumben amat? Buat apaan? Udah, pokoknya ini penting banget nih.
Mana kuncinya? Kunci gemboknya mana? Enggak, dikunci, lo ambil aja deh. Gua thank you ya, thank you banget.
Hei, mau coba kabur ke mana lu? Mana kayak udah gede. Itu kan sepeda Lucky. Eh, lu jadi satpam jangan sok.
Tahu. Gue udah minta izin sama Lucky. Wah, dasar lu. Apa lo ngeliat-ngeliat gua ngepret juga lu?
Gimana kalau aku nekat lewat jendela aja? Duh, Glenn pasti udah nungguin terus.
Lombanya udah mau mulai, tapi gimana dong, takut.
Masa aku harus loncatnya dari sini ke situ? Kalau tulang aku patah, terus gak ada yang nolongin gimana?
Terus Glenn pasti nungguin aku. Aduh, lombanya pasti udah mulai, gimana dong?
Kepada regu C diminta untuk segera mengisi tempat.
Karena acara akan segera dimulai.
Mana sih si kancut Bim tuh?
Mau sampai mampus manggil sampai doer juga gak bakal datang.
Bagi Laura dan Glenn, diminta segera mengisi tempat.
Apabila dalam hitungan ketiga tidak datang,
Maka akan dinyatakan WO atau gugur.
We're coming! Stop! Jangan mulai dulu!
Iya, tunggu, tunggu.
Kok dia bisa ke sini sih?
Nggak tahu, palingan dibantuin.

Lomba cerdas cermat akan segera kita mulai.
Udah jelas-jelas dia telat, masa masih boleh ikutan sih?
Mau jadi apa, Pak, Indonesia?
Kalau generasinya aja tukang telat kayak gitu.
Maaf, keputusan juri tidak dapat diganggu gugat.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak. Kita semua nggak bisa terima.
Tenang semua, tenang, tenang.
Ya, saya beri waktu 5 menit. Setelah itu acara dimulai.
Eh, mana jawabannya? Gue gak punya banyak waktu nih.
Tenang aja sih, semua jawaban cerdas cermat ada di laptop gue.
Tapi lo yakin beres kan? Gak ada masalah?
Ya iyalah, apa sih yang gak lancar kalau Lita dan Mila yang ngerjain? Ya nggak?
Tahu, nggak percaya banget sih lo sama kita berdua ya?
Yaudah, kalau gitu sekarang gue bisa tenang.
Oh iya, lo jangan lupa earphone-nya dibawa, biar rencana kita makin lancar.
Oke, gue balik ke aula dulu ya.
Gimana? Lo udah siap sih?
Kita harus kelihatan biasa aja. Jangan nyalain pada curiga.
Ya iyalah, aku juga tahu. Gak mungkin kan gue bongkar kedok gue sendiri.
Baiklah, lomba cerdas cermat sekarang kita mulai.
Semua peserta bersiap dengan pertanyaan.
Untuk regu A.
Perintah puasa dalam Al-Quran terdapat dalam surat.

dan ayat berapa
Ya.
Untuk pertanyaan kedua.
Turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan jatuh pada tanggal berapa?
Tunggu, Pak Juri, tunggu. Aduh. Maaf, jangan.
tunggu pak juri
mas jangan pak
Gue sakit.
Tunggu, Pak, tunggu.
Gue udah gak kuat nih.
Ya ampun.
Pom, si gendut pingsan.
Teti juga.
Cepat, bawa ke ruang UKS.
oh di kalang tati
Sampai jumpa.